Dari pimpinan di republik ini sampai sekarang, konstitusi yang tadi salah satunya saya bunyikan.
Jadi lah kalau sudah mau pemilu 2024, mbok ya sudah dijalankan dengan baik.
Lah kalau sudah dua kali, ya maaf, ya dua kali.
Bukan Pak Jokowi nggak pinter, ngapain saya jadiin kalau nggak pinter.